Kasus pemalsuan surat keterangan lulus yang melibatkan pelawak anggota grup 4 Sekawan Nurul Komar diserahkan ke kejaksaan.
Dari hasil pemeriksaan polisi terungkap bahwa surat tersebut dibuat oleh sopir Komar bernama Dodi.
Pelimpahan tahap 2 kasus dugaan pemalsuan surat keterangan lulus S2 dan S3 oleh pelawak Komar berlangsung di ruang Kasipidum Kejaksaan Negeri Brebes, Rabu siang.
Sebelum kasusnya dilimpahkan, Komar kembali menjalani pemeriksaan kesehatan di klinik Dokes Polres Brebes.
Usai diperiksa, Komar diperbolehkan pulang. Kejaksaan tidak menahan tersangka karena pertimbangan kesehatan.
Komar disebut mengidap asma dan tekanan darah tinggi. Selanjutnya, Komar dikenai wajib lapor 2 kali seminggu ke Kejaksaan Negeri.
Hasil pemeriksaan dokter yang bersangkutan tidak memenuhi syarat untuk dapat dilakukan penahanan.
Pak, bisa jelaskan, Pak?
Penyakit yang diidap ini, Pak, sesuai dengan pemeriksaan. Ini asma.
Kasus hukum yang menjerat Komar bermula dari munculnya surat keterangan lulus atau SKL sebagai pengganti ijazah.
SKL yang dilampirkan dalam berkas pencalonan Rektor UMUS ini ternyata palsu.
Dari hasil pemeriksaan polisi, terungkap bahwa surat tersebut dibuat oleh sopir Komar bernama Dodi.
Akan tetapi saat dikonfirmasi, Komar membantah memberi perintah dalam membuat SKL.
Kepada polisi.
Universitas Negeri Jakarta tempat Komar menuntut ilmu menyatakan tidak pernah mengeluarkan surat keterangan dimaksud.
Sejak menjadi mahasiswa, Komar belum pernah mengikuti ujian sehingga belum dinyatakan lulus.
Tapi yang pasti kita sudah memeriksa dari pihak Universitas Jakarta dan semua mengatakan pihak universitas tidak pernah mengeluarkan surat keterangan tersebut.
Kejaksaan berjanji akan segera menyelesaikan berkas perkara ini dan secepatnya dilimpahkan ke pengadilan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.